Wah, aku berhasil menipu dua raksasa jahat itu dengan bambu itu tuh.
Yang pintar. Iya dong, pintar, Tantra. Tantra, Tantra. Kau memang sahabat yang sejati.
Tempatnya cukup luas dan bagus sekali.
Kamu datang ke hutan ini tanpa izin.
Aku tidak mau.
Kena.
Aku datang lagi, Tati. Kamu baik banget bawain pisang buat
Hari. Apa? Jadi pisang-pisang yang kemarin kamu kasihkan sama kera? Kera kan memang makannya pisang.
Tapi Tantri, aku bawa pisang ini untuk kamu, bukan untuk.
Kok kamu marah sama keraku?
Aku jadi curiga kalau kamu ada maksud yang nggak baik dengan pisang ini. Oh, enggak apa-apa. Cuman ya aku kaget aja. Ya udah, aku kasih kerak kamu ya. Ini pisangnya. Ya udah Tanti. Kalau begitu saya permisi dulu ya. Besok saya kemari lagi. Oke? Ada pisang nih buat kamu. Tapi agak kotor.
Iwan di laut. Suara apa itu? Wiwa, 20 raksasa temanmu sedang menuju kemari. Jadi kamu membawa 20 temanmu? Brengsek. Mereka membawa tombak. Gawat. Ayo, kita kabur. Kita kabur. Ayo, kabur, kabur. Ayo, ayo, ayo. Tantra, suara apa itu tadi? Ini bunyi ini. Ditangkap. Wiwa, aku berhasil menipu dua raksasa jahat itu dengan bambu itu tuh. Hei, dasar raksasa goblok, nggak pernah sekolah. Tantra, kamu emang hebat, anak yang pintar. Iya dong pintar, Tantra. Tantra, Tantra, kamu memang sahabat yang sejati. Oh, tempatnya cukup luas dan bagus sekali. Kalau kita bisa buat balairung yang cukup besar di sini, kita bisa bikin